Badan Pusat Statistik mengumumkan neraca dagang Indonesia periode Oktober 2023 surplus 3,48 miliar dolar Amerika Serikat atau 54 triliun 6 miliar rupiah.
Nah ini untuk ini lah Chan lah, untuk mengakhiri obrolan kita.
Tapi saya agak berbeda pendapat dengan Prof Denny nih soal pasal 47 ini.
Sekolah bersama teman-temannya.
Tentu gitu. Menurut Anda manfaat senyum itu apa sih?
Sebenarnya ada yang nawarin sih teman papa di sana.
Kemudian juga mereka juga ada gratis ongkir dan sebagainya.